Bukannya kamu berbuat kebaikan di rumah ini.
Malah bikin petaka.
Pergi kalian berdua dari sini.
Ibu sudah muak.
Jadi ibu ngusir kita?
Asal ibu tahu aja ya.
Kita ini udah gak butuh ibu.
Kita udah kaya, udah banyak uang.
Sudi tinggal di sini, tau gak?
Aku juga udah muak nih orang ini.
Kamu ini emang suami aku yang paling baik.
Kamu selalu mendukung aku.
Apa aja yang mau aku kerjain.
Aku kan lahir di tahun naga.
Dan kamu juga lahir tahun naga.
Jadi memang kita cocok.
Selain itu memang.
Rezeki kita jadi berlipat.
Dengan adanya memelihara dua ekor ular ini.
Sekarang diumpetin dulu itu ularnya.
Ketahuan tuh sama nenek-nenek.
Ibu tuh sok alim, tau gak?
Sayang, sayang, udah ya, udah.
Orang mau sukses, orang mau kaya kok dihalangin.
Udah, nggak usah kamu dengerin tuh omongan ibu kamu, yuk.
Pak Abdul.
Sama Pak Budi.
Ada apa nih rupanya datang ke sini, tumben?
Ini Bu, maksudnya kita mau minta sumbangan.
Untuk perbaikan jembatan di kampung kita.
Sebentar saya baca dulu ya, Pak.
Kampung kita jembatannya mau diperbaiki.
Berarti jadi kita lewat.
Enak gitu ya, Pak ya.
Ya sudah kalau gitu.
Oh, baik, Bu. Bentar ya, Pak Budi.
Eh, sini, sini.
Si Ulan itu punya peliharaan ular sakti.
Iya pak, benar.
Makanya sekarang Mbak Wulan kaya raya.
halo ada apa
Ada apa? Ya Allah, Pak Budi, kenapa ini? Kenapa ini Pak Budi?
kenapa ini pak budi
Tolong!
Sudah dua orang meninggal.
Akibat ular peliharaan kamu itu.
Salah sendiri. Lagian siapa suruh
Mereka datang malem-malem ke sini.
Nggak ada waktu lain aja.
Loh, ini rumah aku.
Ibu tidak akan memaafkan kamu lagi.
Kamu mau anak kamu menjadi korban lagi?
Ibu, ibu jangan bentak-bentak Wulan.
Wulan itu nggak salah.
Lagian, ibu itu sudah nggak punya hak buat Wulan.
Dan kamu juga, Rama.
Bukannya kamu berbuat kebaikan di rumah ini.
Malah bikin petaka.
Pergi kalian berdua dari sini.
Ibu sudah muak.
Ibu ngusir kita? Hah? Ngusir kita?
Asal ibu tahu aja ya.
Kita ini udah gak butuh ibu.
Kita udah kaya, udah banyak uang.
Gak sudi tinggal di sini, tau gak?
Iya, Wulan. Ayo kita tinggalin rumah ini.
Aku juga udah muak nih orang ini.
Bertobatlah nak sebelum Allah melaknat kamu.
Ah, udah ya Mas, kita pergi. Bawa ular-ular kita.
Bulan.
Sebelum Allah melaknat kamu.
Ibu mau ke mana?
Ibu mau keluar dari rumah ini.
Udah capek tinggal di sini, ada nenek kamu tuh resek.
Ibu, ibu jangan pergi.
Nanti Dwi sama siapa?
Alah, selama ini kan kamu apa-apa sama nenek kamu.
Ya udah kamu tinggal aja sama dia.
Susah amat sih.
Bu, jangan pergi, Bu.
Dwi, Dwi, juga nggak usah menangis.
Kami berdua tuh sebenarnya udah males buat ngurus kamu.
Lebih baik kami ngurus ular-ular ini, ya.
Biarin ibu pergi, kan ada nenek di sini.
Ganti baju dulu terus makan ya.
Sekarang kita hidup bebas.
Di rumah ini cuma ada kamu, aku, dan Nyai Ular.
Aku ada rencana mau nambah ular lagi.
Biar keberuntungan kita semakin melimpah.
Hah, tahu gini.
Dari dulu aja kita nggak usah tinggal di rumah ibu ya.
Ya, sudahlah.
Yang penting sekarang hidup kita bahagia.
Nggak ada lagi.
Siapa itu anak kamu?
Dwi. Dia itu sok-sokan alim kayak neneknya.
Bagaimana uang yang kamu depositokan itu?
Uangnya kita buat beli mobil.
Rumah atau perhiasan buat kamu pakai.
Siapa tahu kita lebih beruntung.
Lagian kan sekarang kita udah tambah kaya.
Kamu setuju kan?
Bangun ya. Nek, Dwi panas, Dwi demam. Ya Allah, Dwi demam, coba nenek pegang. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Bener panas, nak.
Gue kangen sama ibu.
Ibu juga sayang pasti sama Dwi ya.
Nanti kalau ibu sudah kelar pekerjaannya pasti ke sini.
Nek, Dwi pengen banget ketemu sama ibu.
Dwi pengen disuapin ibu.
Kasian nenek terus yang ngerawat Dwi.
Jadi nenek nyuapin Dwi ya.
Mau disuapin lagi?
Mas, nih, aku udah cairin uang aku tadi.
Ternyata simpanan aku banyak ya.
Sih gangguin aja. Bukain.
Ibu, ibu ngapain di sini?
Kok tahu ini rumah Wulan?
Dari teman ibu.
Wulan, ibu mau ngasih tahu, kamu pulang ya.
Bu, Ibu lupa.
Ibu kan yang dulu ngusir Wulan.
Terus sekarang Ibu suruh Wulan pulang.
Wulan, Dwi itu kan darah dagingmu.
Dia perlu.
Dia sakit, Nak, kasihan.
Emangnya Wulan ini dokter, Bu?
Dokter yang bisa nyembuhin si Dwi.
Terus kalau Wulan pulang, Dwi jadi sembuh gitu?
Udah Wulan, usir aja sih.
Ngapain orang tua lama-lama di sini?
Udah gak punya malu apa ya?
Ibu sana pergi, Ge.
Pulang, kita pulang yuk, kesian.
Mudah-mudahan Allah terima tobatan nasuha kami.